Dunia olahraga, keberhasilan finish di seri balap Formula 1 Bahrain.
Membuat Rio Haryanto percaya diri untuk tampil di seri berikutnya di Shanghai, Tiongkok.
Ya, modal Rio pun cukup bagus karena ia mengenal karakter sirkuit Shanghai Internasional.
Setelah gagal mencapai finish pada seri perdana di Australia.
Rio Haryanto akhirnya bisa menyentuh finish setelah menyelesaikan 57 putaran di sirkuit Sakhir, Bahrain.
Meski belum mendapatkan poin karena finish di urutan ke-17.
Namun Rio mengaku puas karena mendapatkan banyak pelajaran.
Nah, salah satunya adalah soal memaksimalkan ketahanan ban di mobil MRT 05 Manor. Ya.
Dan saat ditemui di Jakarta hari Rabu, Rio mengaku cukup optimis terkait peluangnya pada seri berikutnya di Shanghai.
Rio sudah beberapa kali tampil di sirkuit Shanghai International sejak membalap di ajang Formula BMW.
Seri balap Formula 1 Tiongkok akan berlangsung 17 April nanti.
Tahun 2009 dan juga 2010 saya pernah race di
Pada saat itu saya race dengan Formula Renault Asia dan juga Formula BMW Asia.
Jadi sudah cukup lama saya tidak race di Shanghai.
Tetapi secara layout, desain sirkuit itu sendiri masih sama.
Dan tentu ya saya merasa siap untuk menghadapi race yang akan datang nanti.